Masih bersama kami, kali ini ada tradisi unik yang biasa dilakukan oleh warga Ngawi, Jawa Timur.
Warga melakukan tradisi mandi lumpur putih di sebuah sendang atau telaga kuno di sana.
Iya, selain mempererat silaturahmi, tradisi mandi lumpur juga dipercaya membuat awet muda.
Penting ini.
Si mandi lumpur yang dilakukan oleh warga setempat.
Terlihat seperti mandi ini ya, memakai sabun ya.
Iya, mungkin ini yang mungkin lumpurnya lumpur putih.
Ya, lumpur putih mungkin ada bahan-bahan yang kita tidak ketahui dan mungkin saja harus diselidiki lebih lanjut secara biologi gitu mungkin.
Itu mengandung bahan-bahan tertentu yang membuat kita bisa membuat awet muda begitu ya.
Dan ini biasanya digelar tiap tahun, tepatnya di hari Selasa Kliwon.
Kalau di Rabu Kliwon atau Jumat Kliwon.
Nggak seampuh Selasa Kliwon mungkin ya.
Dan biasanya diakhiri dengan berebut tumpeng sebagai bentuk syukur kepada Sang Pencipta.
Khas sekali ala masyarakat di Jawa ya. Iya.